Aku lagi usahain supaya hak adopsi Rena bisa aku dapetin lagi.
Kasian Rena. Poor her. Bu, kasihan Mas Al ya, Bu ya. Malam ini tidur sendirian, jadi kesepian deh. Kamu mau saya marah ya? Ini Mas Al, mbok ojo galak-galak gitu, kan bercanda.
Terus bercanda, terus.
Iya, Mas Al gak jadi.
Kamu kenapa sih galak sekali sama Kiki? Udah jangan galak-galak lah.
Akhirnya, Putri Usus Goreng dan Pangeran Batu Bata hidup bahagia selamanya.
Karena menurut Pangeran Batu Bata itu, Putri itu adalah perempuan pilihan yang paling pas.
Yaudah, sekarang kan udah selesai ceritanya.
Jadi janji kan tadi udah.
Kalau misalnya selesai cerita langsung bobo, bobo ya.
Sebelum tidur harus apa?
Aku mau tidur ya Allah.
Udah kasih mama yang baik.
Aku gak mau pisah lagi sama mama.
Al tuh bener-bener keterlaluan banget deh, Pa.
Masa dia gak mau bantuin untuk ngebebasin Elsa?
Itu haknya Alma. Kita nggak bisa maksa dia.
Iya, Mama tahu Al tuh saat ini memang lagi marah kan?
Tapi bukan berarti dong.
Cuma gara-gara hal sepele terus dia main penjarain.
Ma, ini bukan hal sepele.
Pencemaran nama baik itu tindak pidana.
Diatur di undang-undang.
Makanya kalau kita ngomong itu harus bijak.
Dalam bertutur kata, dalam berkomentar.
Jangan sampai kita bersinggungan dengan hukum.
Seperti yang Elsa alamin sekarang.
Tapi Elsa kasihan, Pak.
Kasian loh dia.
Mama yakin dia gak ngerasa nyaman ada di sel.
Tidur gak enak.
Makan gak enak.
Kamu gak kasian ya sama Elsa?
Aku kasihan sama Elsa, Ma.
Dia nggak pernah susah seumur hidupnya.
Tapi dia lagi mempertanggungjawabkan akibat dari perbuatannya.